Inilah video yang memperlihatkan detik-detik ambruknya rumah warga.
Di Desa Kalitlaga, Kecamatan Pagentan, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Yang terekam oleh anggota tim siaga bencana Kamis siang.
Setelah terjadi kerusakan pada bagian dinding dan atap rumah semi permanen tersebut,
Hingga menimbulkan suara, bangunan pun ambruk.
Untunglah saat peristiwa itu terjadi,
Keluarga pemilik rumah telah dievakuasi ke posko pengungsian.
Pergeseran tanah ini terjadi setelah hujan dengan intensitas tinggi.
Mengguyur wilayah itu selama 12 jam.
Sehingga tanah di wilayah berbukit tersebut tergerus.
Akibat kejadian ini, sedikitnya 9 rumah warga rusak berat.
Seperti dinding yang jebol, lantai yang retak 5-30 cm,
Dan kondisi rumah yang miring hingga ambruk.
Pergeseran tanah juga mengancam.
168 rumah warga lain.
Sehingga rumah dikosongkan karena terancam longsor.
Kalau sekarang ya sudah nggak bisa digunakan lagi.
Kerusakannya ya dari yang dinding semuanya, yang di kamar mandi.
Dapur sana udah tinggal robohnya aja.
Udah nggak bisa digunakan, dia milih mengungsi.
Berarti tanah itu masih bergerak, Pak ya?
Kemungkinan masih sekarang.
Bukan hanya itu.
Pergeseran tanah juga menyebabkan
Tanah retak sepanjang 100 meter.
Dengan lebar mencapai 50 cm.
Kondisi ini membuat warga khawatir.
Rumah yang dihuni akan longsor.

Kini dievakuasi ke tiga lokasi pengungsian.
Tanah sementara ini kita pantau masih terus bergerak.
Sehingga warga kita fungsikan sementara.
Untuk jumlah jiwa yang mengungsi.
327.
Sementara ini ada 3 titik pengungsian.
Kemudian ada posko pengungsian 1.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Banjarnegara.
Mengimbau warga yang berada di zona bahaya.
Agar tetap waspada bila terjadi hujan deras.
Sebab tanah masih bisa bergeser.
Jika air hujan terus mengguyur lokasi kejadian.
Adapun tim siaga bencana.
Terus memantau pergeseran tanah yang terjadi.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara,